Mulai sekarang, aku harus lebih berhati-hati dengan semua orang.
Abang ini kerjanya apa sih? Kok bisa lolos?
Padahal rencana ini udah lama kita rencanain buat ngelenyapin mereka.
Ini semua gara-gara kecerobohan abang dan kebodohan abang.
Pantes juga nih si Bobby jadi ilfil sama Nisa.
Baru kelihatan tanduknya kalau udah marah-marah begini.

Mau tahu aja urusan orang, gak usah kepo deh, Mas.
Wajar kalau suami itu pengen tahu istrinya kenapa.
Gak usah jadi sok-sok suami yang baik deh.
Nggak usah sok tahu, mau tahu urusan istrinya.
Selama ini kan juga kamu sibuk sama urusan perselingkuhan kamu.
Kamu tuh kenapa sih tiap kita pengen ngobrol baik?
tuh selalu ngobrol baik
Itu nyari masalah terus ya sama aku, gimana kita mau baik?
Aku yang cari masalah terus, Mas.
Justru kamu yang cari masalah.
Dengan kamu hubungin Dewi terus.
Sama aja kamu menghancurkan rumah tangga kita, Mas.
Yaudah, yaudah, yaudah.
Kalau kamu nggak mau ngasih tahu.
Aku juga gak peduli.
Tapi kalau sampai benar dugaan aku.
Yang kamu omongin itu ada hubungannya sama Cherry dan Dewi.
Kamu duluan juga kan yang ngungkit-ngungkit nama dia?
Bilang aku mikirin dia lah, apalah.
Kalau sampai emang bener.
Aku akan tegas untuk soal ini.
Iya, Ma, baik.
Nanti Dewi akan kabarin lagi.
Terima kasih, Ma.
Seharusnya saat ini aku begitu bahagia.
Abi sudah menemukan pendonor yang cocok.
Tapi justru di saat yang sama aku menemukan hal yang sangat menyakitkan.
Kamu udah janji sama aku dan sekarang kamu melanggar janji kamu.
Setelah semuanya aku udah lakuin buat kamu.
coba kamu pakai penyakit
Coba kamu pakai pikiran kamu sedikit.
Kalau kondisi mama itu tidak memungkinkan sebagai pendonor untuk Abi.
Kalau sampai kamu ngelakuin hal itu.
Itu sama aja kamu mau membunuh mama lebih cepat daripada penyakit.
Jadi ini alasan sebenarnya Nisa selalu meminta aku.
Jangan pernah bilang soal Abi ke Mama.
Jadi bukan semata-mata karena kesehatan mama.
Atau karena dia peduli sama Abi?
Sekarang semua udah jelas.
Kenapa aku selalu ketemu John di rumah sakit?
Karena dia memang mengawasi aku dan Abi.
Dan Nisa yang menyuruh dia.
Ya Allah, Nisa.
Tega sekali kamu.
Padahal Abi itu keponakan kamu sendiri.
Aku harus lebih berhati-hati dengan semua orang.
Abang ini kerjanya apa sih?
Padahal rencana ini udah lama kita rencanain.
Buat ngelenyapin mereka.
Ini semua gara-gara kecerobohan abang dan kebodohan.
Pantes juga nih si Bobby jadi ilfil sama Nisa.
Baru kelihatan tanduknya kalau udah marah-marah begini.
Bang, kamu dengerin aku ngomong gak sih?
Kamu itu kerja dong.
Jangan cuma mau tinggal gratis di sini.
Cuma mau duit doang.
Ini semua bisa membahayakan aku sama Cherry, Bang.
Gua harus tahan sabar kayak si Bobby ngadepin Maleficent KW ini.
Kenapa gue kayak si Bobby sekarang?
Tahan dulu emosi kamu.
Kalau kayak begini caranya.
Itu hanya akan semakin ruwet.
Kita nggak bakal dapat jalan keluar.
Pokoknya gini aja deh.
Kamu percaya sama abang.
Abang akan cari jalan keluar.
Pokoknya Abi tidak akan sembuh.
Dan dia tidak akan menginjakkan kaki.
Oke?
Gue yang nanya.
Ketemu sama Nisa.
Punya rencana busuk apa lagi kalian sama Dewi?
Membuat dia lebih menderita lagi.
Emang ngegas banget ya kalau bicara soal Dewi.
Lu tuh udah jadi bucin, men.
Lu tau kan bucin?
Orang alay yang terang-terangan ngungkapin cintanya.
Sementara lo tuh udah punya istri sama anak.
Itu bukan urusan lo.
Kacau banget lu.
Demi cinta masa lalu lu sama Dewi.
Lu tuh udah berani nyakitin hati istri lu.
Dan lu ngelawan dia.
Dewi itu istri almarhum sahabat lo.
Kalau lo nanti dikubur ketemu sama Bayu.
Bayu udah meninggal.
Lu jangan pernah bawa-bawa orang udah jadi tanah.
Kita yang masih hidup harus lanjutin kehidupan kita.
Dan lo jangan pernah jadi penghalang di kehidupan gue.
lo benar benar udah lupa
Lupa daratan.
Jangan lupa lu bicara sama siapa, Bob.
Gue masih nahan ya.
Gue masih kasih lo kesempatan buat lo nikmatin ini semua.
Satu kata tentang lo lepas dari mulut gue.
Kelar hidup.
Aku harus pindah.
Nisa akan mudah kirim John untuk bisa melukai Abi.
Nisa bisa melakukan apa saja kalau sudah nekat.
Neneng itu bawaannya Nisa.
Apa Neneng juga suruhannya Nisa untuk memata-matai aku dan Abi?
Kak Neneng doain Abi ya.
Kata Tante Dewi, Abi udah bisa dioperasi.
Nanti kita main bareng ya.
Kan Abi nggak punya teman.
Ih, pasti dong, oke.
Mbak Neneng doain ya.
Biar Abi tuh cepat sehat, sembuh baik, seger buger ya kan?
Terus operasinya Mbak Neneng doain lancar jaya.
Ayo Tante, cepet Tante ke rumah sakit.
Iya, sebentar ya.
Tante Dewi mau ngomong dulu sama Mbak Neneng.
Mbak Neneng boleh bicara sebentar?
Ada apaan ini ya?
Gak usah gitu duduknya.
Sini duduk sebelah aku aja.
Neng jadi nggak enak ini.
Gak ada apa-apa.
Hanya ada yang mau saya tanyain aja sama Mbak Neneng.
Tapi saya minta Mbak Neneng jawabnya jujur.
Waktu awal Mbak Neneng tawarin untuk kerja di sini sama Bu Nisa.
Apa Bu Nisa sempat minta Mbak Neneng untuk memata-matai saya dan Abi?
Kok Bu Dewi nanyain begitu?
gak ada kebanyakan

Kenapa bisa tahu ya?
Padahal Neneng udah pengen baik sama Bu Dewi.